daftar sekarang juga hanya di vision plus
Sorry ya Boy, gue sih bukan maksudnya mau nuduh.
Tiba-tiba dia bilang lagi salah kirim.
Maksudnya apa sih dia tuh?
Boy kok ngirim message-nya kayak gitu sih?
Dua kali beda-beda gitu.
Apa coba motifnya, aneh deh Boy kadang-kadang.
Tau nih, gue jadi ragu-ragu deh sama dia, ngeselin banget.
Jangan-jangan tuh cuma mainin gue doang.
Aduh, gak gitu, gak gitu, Re.
Gue percaya Boy gak gitu kok.
Eh, tapi jangan-jangan Boy kayak gitu gara-gara handphonenya dibajak.
Halo Cindy, dia tuh kan lagi di rumah.
Gak mungkin lah, siapa coba yang membajak HP dia sendiri.
Di rumah dia sendiri lagi.
Bener juga sih.
Siapa juga yang mau bajak dia di rumah ya?
Gue jadi bener-bener bingung deh, Sin.
Di saat gue mau percaya sama dia, gue mau mulai percaya, pasti ada aja yang bikin gue ragu sama dia.
Sekarang gini deh.
Dari dalam hati lo yang paling dalam.
Gue sih sebenarnya.
Mau mencoba percaya sama dia.
Gue sih kadang-kadang agak-agak sebel juga.
Karena setiap kali gue mau percaya, dia selalu bikin ulah.
Dan itu yang membuat gue kadang-kadang jadi takut buat percaya sama dia, Sin.
Gue takut dia cuma mainin gue doang.
Setiap kali gue ketemu sama dia, gue ngeliat dari tatapan matanya Boy itu dia tuh tulus ngomong sama gue.
Itu yang buat gue jadi bingung banget.
Gue juga bingung sama perasaan gue sendiri.
Biar lo gak kebanyakan masukan juga.
Lo mendingan mulai sekarang.
Jangan curhat dulu ke gue atau ke Raya, oke?
Emangnya lo gak mau denger curhat gue lagi?
Eh, bukan gitu, bukan gitu, Re.
Maksud gue tuh, lo harus mulai belajar percaya sama si Boy.
Kalau ada apa-apa tuh lo omonginnya langsung ke boynya.
Jangan ke gue atau ke Raya.
Nah, kalau bisa lo tuh diskusiinnya jangan lewat chat.

kalau bisa lo telfon
Bener juga sih kata lo, Sin.
Karena emang gue harus dengar sendiri dari mulutnya Boy.
Nah, gitu dong.
Itu baru namanya true love.
Ih, apaan sih lo, Sin? Lebay banget.
Thanks ya, Sin, buat waktunya.
Kayak benar kata Cindy.
Gue kayaknya emang harus bener-bener denger langsung dari dia.
Ih, apaan sih?
Ditelepon kok malah kayak gitu.
Bukannya bilang pake, malah nyebelin.
Oh, dari tadi pasti lo nungguin gue telepon ya?
Iya sih. Soalnya gue berasa lagi mimpi kalau lo telepon gue.
Jangan-jangan lu kangen kali ya sama gue.
Ih, gak mungkin lah gue kangen sama lo. Kurang kerjaan banget.
Kalau nggak kangen terus apa dong?
Oh, apa lu mau denger suara gue yang seksi ini ya?
Sumpah, geli banget deh. Baru kali ini gue ketemu orang yang suka muji diri sendiri.
Ya abisnya lo gak pernah muji gue sih.
Iyalah, habisnya lo selalu aja bikin gue sebel.
Sebel. Oh, senang betul maksudnya.
Ih, udah deh ya. Udah, stop ngegombalnya.
Gue telepon lo tuh karena ada urusan tau.
Gue mau ngajak lo ketemuan.
Sekarang juga bisa nggak?
Yaudah, kalau gitu ketemuannya di kafe dekat rumah gue ya.
Tapi ingat, jangan pakai L, jangan pakai lama.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tiba-tiba ngajakin gue ketemuan.
Ah, jangan-jangan lo mau nembak gue ya?
Ih, kenapa sih?
Jadi orang nyebelin banget, pede banget.
Yaudah, yaudah. Gue palingan bentar lagi jalan.
Ya, setengah jam lah gue nyampe di sana ya.
Oke, ingat, jangan pakai L. Kalau nggak gue tinggal.
Hai Budi, udah lama ya nunggu ya?
Hampir 15 menit.
Jangan marah dong.
Kalau misalnya lu marah, makin gemes ngeliatnya.
Iya. Marah aja makin gemes, apalagi kalau senyum-senyum.
Klepek-klepek nanti orang.
Gombal terus. Males dengernya.
Gue ngajak lo ke sini karena gue mau nanyain lo soal WA ini.
Ini dari gua.
Ya iyalah. Lo baca dong, itu kan WA-nya WA lo.
Ya dari lo lah, makanya gue mau nanya sama lo.
Reva, tapi lu jangan marah dulu ya.
Jujur nih, yang kirim WA ini itu tuh bukan.
Bukan gue yang kirim ke lo. Tapi isi WA ini emang isi hati gue banget.
Masalahnya, gue tuh gak kepikiran sama sekali buat WA lu kek, BBM lu kek.
Gak kepikiran sama sekali. Karena gue tuh orangnya paling anti.
Ngatain perasaan gue sama orang itu lewat WA, lewat BBM, gue paling gak suka.
Oke, anggap aja buat WA yang ini gue percaya sama lo.
Ini mah bukan gua.
Tapi gue bingung deh.
Siapa ya yang udah ngebajak handphone gue?
Padahal waktu itu gue lagi di rumah.
Gue sih bukan maksudnya mau nuduh.
Cuma kan lo juga tahu kalau nyokap lo tuh gak suka sama gue.